Minggu kemarin pihak Polres Tanggamus menemui korban inses di Lampung.
Kedatangan ini bertujuan memberikan bantuan kepada korban.
Kepada detik.com, Polres Tanggamus menyebutkan AG berada dalam kondisi baik.
Kasat Reskrim Polres Tanggamus AKP Edi Korinas mengatakan,
Ag harus didampingi oleh psikolog dan menggunakan alat peraga untuk membantu berkomunikasi.
Pasalnya AG merupakan penyandang disabilitas.
Dalam pertemuan tersebut, psikolog dari Polda Lampung juga memeriksa kejiwaan dari korban.
Selain itu, polisi juga memberikan sejumlah bantuan berupa bingkisan.
Dan membicarakan masa depan korban dengan pihak keluarga.
Sementara Polda Lampung juga telah memeriksa kejiwaan dari tiga tersangka pelaku inses.
Yakni M, SA, dan YF.
Tes kejiwaan ini dilakukan untuk mengetahui kondisi psikologis dari ketiga pelaku.
Kepada detik.com, pihak Polres Tanggamus mengatakan hasil observasi.
Sementara tim psikolog secara visual kondisi kejiwaan ketiganya bagus.
Hasil pemeriksaan keseluruhan kejiwaan dari ketiga pelaku.
Rencananya akan dirilis pada Senin siang. Dan untuk mengetahui perkembangan proses hukum untuk kasus inses ini, kita sudah terhubung.
Sambungan telepon dengan jurnalis foto CNN Indonesia Andi Surahman saat ini berada di Kabupaten Tanggamus, Lampung.
Selamat sore Andi, bagaimana perkembangan penyelidikan kasus ini? Ya, selamat sore Mbak Eva. Ya, jadi untuk sementara saya berada di Polres Tanggamus, korban masih diperiksa secara intensif di Polres Tanggamus, itu di PPA.
Jadi korban masih tetap digali informasinya seputar pelaku.
Yang merupakan ayah, kakak, dan adik kandungnya.
Baik, Andi, kalau kemudian kita bicara soal pelaku.
Apakah sudah ada hasil dari pemeriksaan kejiwaan dari para pelaku?
Untuk para pelaku ini kita masih terus mencari informasi di Polres Tanggamus.
Karena dalam pantauan saya, para pelaku masih berada di sel tahanan.
Jadi belum ada info dari.
Atau A dari pihak kepolisian tentang kejiwaan dari ketiga pelaku.
Namun jika misalnya jika tiga pelaku itu tidak mengalami kejiwaan.
Maka tiga pelaku itu akan dikenakan pasal 81 ayat 3 Undang-Undang Nomor 17.
Tahun 2016 tentang perlindungan anak dan Undang-Undang 23 2004 tentang PKDRT.
Junto pasal 285, kemudian pasal 64 KUHP tentang perbuatan jahat berulang.
Dengan ancaman hukuman?
Hukuman kurang lebih 15 tahun penjara.
Tahun penjara.
Bagaimana kalau kemudian dari hasil pemeriksaan kejiwaan terhadap para pelaku?
Ditemukan ada indikasi gangguan kejiwaan.
Apakah artinya pasal-pasal yang dikenakan terhadap para tersangka ini kemudian gugur?
Nah, ini kita masih dalam apa?
Melakukan penggalian lagi terhadap petugas kepolisian dari Polres Tanggamus.
Karena dari Kapolres dan timnya masih berkoordinasi dengan Kapolda dan Mabes Polri.
Jadi belum ada informasi tentang tes kejiwaan terhadap ketiga pelaku tersebut.
Mbak Eva. Baik, apa saja tahapan proses penyidikan dari kasus inses ini?
Penyidikan inses ini mungkin akan dilakukan secara mendetail ya Mbak ya.
Mungkin dari ayahnya, terus dari anak lakinya dan adik korban, Mbak.
Karena sesuai dari informasi dari Kasat Reskrim, ketiganya ini tidak memiliki pendidikan formal.
Yang cukup dari segi agama, pendidikan, dan lain-lainnya gitu.
Baik, bagaimana kemudian dengan perlakuan terhadap korban?
Terhadap korban dari ini pelaku apa? Dari pelaku ayah atau itunya?
Perlakuan polisi dan juga pihak pemerintah daerah terhadap korban.
Apakah kemudian ada jaminan keselamatan?
Ada jaminan pengobatan terhadap korban dari kasus inses ini?
Untuk sementara ini dari pihak Polres Tanggamus masih dalam pemeriksaan dan didampingi oleh P2P2TP.
Untuk terus didampingi dan digali informasinya.
Dan tadi sore sekitar jam 4 tadi sudah didatangi oleh Dinas Sosial dari Kabupaten Pringsewu.
Untuk memberikan bantuan secara psikis terhadap korban.
Baik, Andi Surahman, jurnalis foto CNN Indonesia, melaporkan langsung dari Tanggamus, Lampung.
Kita ke informasi selanjutnya, banjir akibat luapan Sungai Citarum yang merendam permukiman warga.
Di tiga kecamatan Kabupaten Bandung hingga Senin pagi tidak kunjung surut.
Banjir di tiga kawasan Dayeuhkolot, Baleendah, dan Bojong Soang sudah terjadi selama sepekan lebih.
Hingga Senin pagi, banjir akibat luapan Sungai Citarum yang merendam permukiman warga.
Di tiga kecamatan Kabupaten Bandung, yaitu Dayeuhkolot, Baleendah, dan Bojongsoang, tak kunjung surut.
Banjir di kawasan ini sudah terjadi sepekan lebih.
Di Kampung Bojong Asih Dayeuhkolot, ketinggian air bervariasi dari 50 cm hingga 2 meter di titik terdalam.
Akibatnya, warga terpaksa menerobos banjir untuk melakukan aktivitas di luar perkampungan.
banjir di kampung bojong asis dayakolot ketinggian air bervariasi jadi lima puluh cm hingga dua meter di titik terdalam

Letak kampung ini lebih rendah.
Daripada permukaan Sungai Citarum.
Yang mengalir di sampingnya.
Menurut warga, banjir di kawasan ini.
Sudah terjadi sejak 2 pekan lalu.
Ini maksudnya hari ini sudah turun.
Kalau tadi malam ini masih ada.
Ini sudah turun setengah meteran, Pak.
Ini banjir naik surut dari kapan sih, Pak?
Sudah hampir lebih dari 2 minggu.
Meski banjir tak kunjung surut,
Sebagian warga yang memiliki rumah dua lantai.
Banjir akibat luapan Sungai Citarum.
Kerap terjadi dan merendam ribuan permukiman warga.
Di tiga kecamatan.
Banjir terutama terjadi apabila hujan.
Dengan intensitas tinggi terjadi.
Di wilayah Bandung Selatan.
Seperti Majalaya dan Pengalengan.
Chandra Febriana, Bandung, Jawa Barat.